Bang, 1.500.000 mau enggak?
Lah, boleh nggak?
Kalau mau 1.800.000 udah mentok, nggak turun lagi.
Sekarang gue udah punya bisnis.
Bisnis kambing kurban.
Lo mau kagak?
Gue kagak bakat deh bisnis.
Ya, Dedi, mestinya gue yang makan daging kurban.
Sudah 2 tahun kita tidak berkurban.
Masa tahun ini nggak kurban juga, Bu?
Menurut hadis yang Bapak baca.
Kalau kita mampu, kita wajib untuk berkurban.
Pas mau bayar uang sekolahnya Bunga, pas ada uangnya.
Pas mau bayar listrik, pas ada uangnya.
Kalau pas mau berkurban ada rezekinya gimana?
Ya kalau pas ada uangnya dan harganya pas.
Kenapa, Pak? Pahit.
Masih manisan ibu.
Kang Amin mau ke mana?
Eh, Kang Tisna mau ke pasar.
Mau saya antar?
Pasar yang jual kambing.
Pasar Rawa Bebek, Kang.
Banyak yang jualan kambing buat sate.
Tapi bukan buat sate.
Kambingnya buat kurban.
Kalau itu mah saya nggak tahu, Kang.
Kalau gitu nggak jadi saya diantarnya.
Mas Pur, antar saya ke pasar kambing dulu ya.
Pak Sopian sekarang ngajar kambing.
Enak aja, saya cuma mau cari tahu harga kambing.
Oh, yuk. Saya muter dulu ya, Pak.
Tisna!
Saya nggak ngojek dulu.
Siapa yang mau ngojek?
Gue mau nawarin kambing kurban ke lo.
Lu mau beli nggak?
Saya emang gak mau beli, Bang.
Tapi saya tahu orang yang mau beli.
Beli ke gua aja ya.
Kang Amin jadi beli kambing.
Jadi ini lagi mau nyari.
Ini ada yang mau jual kambing sama saya.
Kalau Kang Amin mau beli.
Berapa harganya, Kang?
Bang, berapa harganya?
Nanti saya tanya dulu sama Kang Bakti ya.
2.200.000. Aduh, mahal juga ya.

Kalau mau 1.800.000 udah mentok, nggak turun lagi.
800 udah mentok, nggak turun lagi, Kang.
Yaudah, nanti saya tanyain dulu sama Kang Bakti ya.
Itu yang paling murah. Mau nggak, Kang?
Oke.
Boleh deh, asal kambingnya yang montok ya.
Di warung Pomumun.
Gua udah sama kambingnya nih.
Pur, lu bau banget habis dari mana sih?
Gimana mau dapat penumpang lo bawa begini? Udah.
Bener juga lu.
Mandi yang bersih pakai sabun.
Udah gak apa-apa.
Yang penting kan kita udah deal.
Saya mau ngojek dulu.
Ini warung makan.
Bukan tempat penitipan kambing.